Tiga lapak barang bekas di Cakung, Jakarta Timur, Jumat pagi dilalap si jago merah.
Penyebab kebakaran akibat api dari pembakaran sampah merambat ke material bangunan yang mudah terbakar.
Petugas berjibaku memadamkan api yang terus membesar dan membakar habis tempat penampungan barang bekas di Jalan Inspeksi Cakung Drain, Jakarta Timur. Dua lapak ruko.
Api dengan cepat menjalar lantaran banyaknya material barang mudah terbakar.
6 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan agar api tidak menjalar ke bangunan sekitar.
Setelah hampir satu jam, api akhirnya dapat dipadamkan.
Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam peristiwa ini.